Komite Nasional Keselamatan Transportasi terus berupaya untuk mencari kotak hitam berisi Cockpit Voice Recorder atau CVR.
KNKT akan menggunakan sejumlah metode dan teknologi guna mencari CVR yang diduga berada di dalam lumpur.
Kepala Investigator KNKT Oni Surjo Wibowo menjelaskan, KNKT terus berupaya mencari kotak hitam berisi cockpit voice recorder atau CVR.
Kepala Investigator KNKT Oni Surjowibowo menjelaskan, KNKT membutuhkan alat penyedot lumpur khusus untuk mencari CVR yang diduga berada di dasar laut dan tertutup lumpur.
KNKT juga membutuhkan alat bernama Air Resolution Sonar untuk mendeteksi CVR.
Oni menambahkan, CVR harus ditemukan agar penyebab pasti jatuhnya pesawat Lion Air dapat diketahui.
KNKT sebelumnya telah berhasil menemukan kotak hitam berisi flight data recorder.
Hasil investigasi awal akan disampaikan kepada keluarga korban pada Jumat.
23 November. Pada tanggal 1 November, FDA telah berhasil ditemukan.
FDR telah berhasil kita unduh dengan baik semua data yang terrekod di dalam black box atau dalam FDR.
Telah berhasil kita peroleh sebanyak 1.790 parameter berisi selama 69 jam penerbangan yang terdiri dari 19 penerbangan termasuk penerbangan yang mengalami kecelakaan.
Saat ini data FDR.
Sedang kami proses untuk keperluan analisa.
Sementara itu dalam rapat kerja bersama Komisi 5 DPR, Menteri Perhubungan menyampaikan
Selain berfokus mencari black box untuk mengetahui penyebab jatuhnya pesawat Lion Air.
Pemerintah tetap melakukan pencarian korban hingga semuanya ditemukan.
Tim DVI Polri kembali mengidentifikasi dua korban jatuhnya pesawat Lion Air PK-LQP.
Dua jenazah ini pun langsung diserahkan ke pihak keluarga pada Kamis malam.
Sementara itu sebelumnya Direktur Utama Jasa.
Raharja, Budi Raharja menyatakan pihaknya telah menyerahkan santunan kepada 100 ahli waris korban.
Tim DVI Polri kembali mengidentifikasi dua korban jatuhnya pesawat Lion Air PKLQP.
Dua jenazah ini kemudian diserahkan ke pihak keluarga di halaman gedung forensik Rumah Sakit Polri pada Kamis malam.
Jenazah laki-laki berusia 31 tahun Triyuda Gautama pun diinapkan kembali di ruang jenazah Rumah Sakit Polri.
Sebelum dibawa oleh pihak keluarga pada Jumat.
Adapun jenazah perempuan berusia 26 tahun.
Atas nama Hotijah langsung dibawa ke rumah duka di Tegal untuk dimakamkan pada Jumat.
Hingga saat ini, total 109 jenazah yang teridentifikasi.
Yang meliputi 78 jasad laki-laki dan 31 perempuan telah diserahkan ke pihak keluarga.
Terkait dengan adanya dihentikan proses identifikasi pada Jumat 23 November.
Kepala Pusdokes Polri Arthur Tampi menyampaikan.
Tim DVI akan melakukan proses identifikasi kembali bila ada temuan body part baru.
Nah, besok kita akan mengumumkan bahwa kita.
Sudah selesai melaksanakan proses identifikasi dari semua body part yang dikirimkan ke kita.
Nah, tentunya pertanyaannya bagaimana dengan pekerjaan selanjutnya.
Ya, kami sampaikan bahwa manakala ada body part lagi yang ditemukan.
Yang kemungkinan ada kaitan dengan kasus JT610 ini tetap sebagai apa namanya.
Pelaksana. Ya, Rumah Sakit Polri kembali memberikan keterangan terkait identifikasi korban Lion Air JT610.
Kita langsung bergabung ke konferensi pers dari Rumah Sakit Polri.
Bhayangkara ini secara keseluruhan sudah dilaksanakan pemeriksaan dan sudah dilaksanakan identifikasi.
Termasuk kemarin dari pihak keluarga Kapten Pilot dari warga negara India.
Kami antar ke sini untuk melihat langsung bagaimana.
Identifikasi yang dilakukan oleh tim DVI.
Alhamdulillah hari ini mungkin dari Pak Kabiddokkes akan menyampaikan ya, temuan yang signifikan tersebut.
Kemudian selesai nanti dari Pak Kapusdokkes, teknisnya nanti dari pihak Lion akan menyampaikan juga.
Apa langkah-langkah yang akan dilakukan oleh Lion sebagai bentuk pertanggungjawaban dari sisi manajemen?
Dan kemudian juga nanti akan disampaikan oleh Bapak Dirut Jasa Raharja.
Demikian juga langkah-langkah apa yang harus.
Dilakukan setelah rilis secara komprehensif operasi DVI selama 24 hari ini disampaikan oleh Bapak Kapusdokkes.
Jadi saya rasa itu secara singkat yang bisa saya sampaikan kepada rekan-rekan.
Untuk sebagai pembuka, kami silakan untuk Pak Kapusdokkes untuk menyampaikan. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera.
Buat kita sekalian. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Pak Karopenmas, yang saya hormati Pak Karumkit Bhayangkara tingkat 1 Raden Sukamto.
Pak Direktur Utama Jasa Raharja, Manajemen Lion Air, Kapten Daniel, kemudian yang mewakili Kapus Inafis.
Yang saya cintai dan saya banggakan, DPI Commander.
Dan seluruh jajaran DVI yang hadir pada kesempatan ini.
Pertama, mari kita panjatkan syukur pada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Hari ini kita masih diberikan nikmat sehat untuk kita melaksanakan tugas dan kewajiban kita hari ini.
Yang saya hormati pula rekan-rekan media dan seluruh hadirin yang hadir pada kesempatan ini.
Izinkan pada hari ini saya akan membacakan.
Hasil sidang rekonsiliasi yang kita laksanakan tadi pagi.
Hari Jumat tanggal 23 November 2018.
Yang dilaksanakan sejak pukul 8 di Rumah Sakit Bhayangkara tingkat 1 Raden Said Kuanto.
Kami sampaikan, tadi sudah disampaikan Karopenmas, ada hal yang signifikan.
Bahwa kita sudah melaksanakan operasi DVI identifikasi ini selama 24 hari.
Dan kita sudah maksimal untuk melaksanakan identifikasi.
Hari ini memang kita mengumumkan hasil pekerjaan yang.
Yang kita laksanakan di dalam proses identifikasi ini.
Rekan-rekan sekalian, hari ini kita dapat mengidentifikasi.
Saya bacakan satu-satu.
Yang pertama, jenazah nomor PM 0056A dari kantong jenazah nomor DVI.
Garing Lion Tanjung Priok garing 00.
Teridentifikasi sebagai antemortem nomor 039 penumpang atas nama.
Hendra.
Jaya, laki-laki usia 64 tahun melalui proses pemeriksaan DNA.
Garing Lion Tanjung Priuk garing.
Teridentifikasi sebagai antemortem 033 penumpang atas nama.
Riyadi F SH MH, laki-laki usia 29 tahun melalui DNA.
Garing Lion Tanjung Priuk garing 0190.
Teridentifikasi sebagai AM nomor 072 penumpang atas nama.
Laki-laki usia 23 tahun melalui DNA.
Nomor 4, jenazah nomor PM 0193C dari kantong jenazah nomor DVI.
Garing Lion Tanjung Priuk garing 01.
Teridentifikasi sebagai AM nomor 006 penumpang atas nama.
Harap, ulangi, atas nama Faiz Saleh Hara, laki-laki usia 46 tahun melalui DNA.
Kelima, jenazah nomor PM 0055B2 dari kantong jenazah nomor DVI 00.
Garing Lion Tanjung Priuk garing.
Teridentifikasi sebagai AM nomor.
80, penumpang atas nama Liu Chandra.
Ulangi, Liu Chandra.
Laki usia 59 tahun melalui.
Garing Lion Tanjung Priuk garing.
Ulangi, Cici Ariska.
Perempuan usia 27 tahun melalui DNA.
Garing Line Tanjung Priuk garing.
AM nomor 151, penumpang atas nama Rumadi Ramadan.
Ulangi Rumadi Ramadan.
Laki-laki usia 40 tahun melalui DNA.
Garing Lion Tanjung Priuk garing.
Chandra Hasan.
Ulangi, Chandra Hasan.
Laki-laki usia 69 tahun melalui DNA.
Perempuan usia 27 tahun melalui DNA.
Rangga.
Usia 38 tahun melalui.

Perempuan usia 19 tahun melalui DNA.
Dari kantong jenazah nomor DVI.
Garing Lion Tanjung Priok garing.
Ulangi, Heni Heu.
Perempuan usia 56 tahun melalui DNA.
Dari kantong jenazah nomor DVI.
Garing Lanjeng Tanjung Priok garing 01.
AM nomor 159, penumpang atas nama Afriyandi.
Ulangi, Afriandi.
Laki-laki usia 39 tahun melalui DNA.
Nomor 14, jenazah nomor PM 0179J.
Dari kantong jenazah nomor DVI.
Garing lain Tanjung Priuk garing.
Ulangi, Bavie Suneja.
Laki-laki usia 31 tahun melalui DNA.
Ini apa tercatat sebagai pilot.
Dari kantong jenazah nomor DVI.
Garing Lion Tanjung Priuk garing 017.
Ulangi, Yoga Perdana.
Laki-laki usia 33 tahun melalui DNA.
Yang terakhir nomor 16.
Dari kantong jenazah nomor DVI.
Garing Layan Tanjung Priuk garing 01.
Perempuan usia 66 tahun melalui DNA.
Demikian kami sampaikan hasil.
Rekonsiliasi kita pada hari ini.
Sehingga dari hasil pemeriksaan.
Selama operasi DVI ini dilaksanakan.
Mulai dari tanggal 29 Oktober.
Sampai dengan tanggal 23 November hari ini.
Terhadap kantong jenazah korban penumpang.
Lion Air JT 611.
Yang diterima di rumah sakit.
Bhayangkara tingkat 1 Raden Said Sukanto.
Oleh tim.
Polri telah teridentifikasi sebanyak.
Ulangi, 125 penumpang.
Dengan rincian sebagai berikut.
Dan perempuan 36 orang.
Dan kemudian berdasarkan kewarganegaraannya.
Warga negara Indonesia 123 orang.
Warga negara asing 2 orang.
Yaitu warga negara Itali.
Dan warga negara India.
Selanjutnya hasil daripada identifikasi ini.
Akan kami serahkan kepada pihak.
Maskapai Lion Air untuk ditindaklanjuti.
Sebagaimana ketentuan peraturan.
Atau perundang-undangan yang berlaku.
Nah, tentunya pada kesempatan yang baik ini.
Kami dari tim DVI.
Menyampaikan banyak terima kasih.
Kepada stakeholder dan semua pihak.
Yang telah memberikan kontribusi.
Di dalam proses kita melaksanakan.
Identifikasi terhadap korban.
Daripada kecelakaan pesawat.
Nah, sekali lagi selaku.
Kapus Dokes Polri, saya mengaturkan.
Banyak terima kasih kepada semua pihak.
Yang sudah bahu membahu.
Bersama kita melaksanakan.
Tugas mulia kita bersama.
Untuk mengidentifikasi para korban.
Dengan mengucapkan puji syukur.
Kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa.
Seluruh tahapan operasi DVI.
Terhadap korban penumpang jatuhnya.
Pesawat Lion Air JT 610 PKLQP dengan.

Sudah menyampaikan 125 dari semua sampel yang diterima unit DVI, dan ini tentunya menjadi tugas kami.
Untuk melanjutkan ke proses berikutnya.
Terhadap 189 penumpang.
Yang menjadi korban di pesawat JT 610.
Dengan ini yang belum diidentifikasi.
Atau belum teridentifikasi.

Penumpang. Sesuai.
Dengan pertemuan minggu lalu dengan Dukcapil.
Kami akan menyampaikan data penumpang 64 yang belum bisa diidentifikasi ini kepada Dukcapil.
Dan Dukcapil akan meneruskan kepada masing-masing daerah untuk proses selanjutnya.
Lalu kemudian kami pastikan juga bahwa yang tidak diidentifikasi pun tetap mendapat haknya.
Sebagai penumpang di JT 610 sesuai dengan perundang-undangan.
Dan terkait dengan yang sudah data ahli waris lengkap dan sudah kami pastikan disaksikan dengan notaris dan pengadilan.
Nanti di hari Selasa minggu depan kami akan menyerahkan asuransi yang sesuai dengan peraturan menteri.
dan peraturan menteri nomor tujuh puluh tujuh tahun dua ribu sebelas
Dan itu akan kami informasikan kepada rekan-rekan media juga untuk dapat diketahui.
Dan kemudian terkait dengan proses pencarian.
Kami akan yang banyak nanti mungkin dipertanyakan.
Kami sudah koordinasi dengan pihak yang paling berwenang.
Untuk melakukan pencarian, yaitu Basarnas.
Kami sudah koordinasi dengan Kabadan.
Terkait dengan kemungkinan diadakannya pencarian.
Karena ada indikasi-indikasi yang mungkin bisa dilakukan pencarian ulang.
Jadi kami sudah akan melaksanakan hal tersebut.
Dan siang ini saya akan rapat dengan Kabadan untuk pelaksanaannya.
Sekali lagi atas nama manajemen Lion Air Group.
Kami merasakan duka cita yang sangat mendalam.
Dan kami ikut menjadi juga bagian dari kesedihan yang keluarga baik korban rasakan.
Dan sekali lagi apresiasi setinggi-tingginya kepada semua unit yang sudah.
Membantu kami.
Dvi yang telah menjalankan tugasnya dengan sangat baik sehingga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itu dia tadi konferensi pers langsung dari Rumah Sakit Polri yang juga disampaikan oleh Brigjen Pol Arthur Tampi, Kapus Dokkes Polri.
Yang mengatakan bahwa hari ini sudah resmi akan ditutup identifikasi sudah 24 hari dan sampai hari ini akan ditutup.
Dan juga hari ini sudah teridentifikasi ada 16 korban lagi yang di antaranya laki-laki dan juga ada 3 perempuan begitu.
Dan sudah sampai saat ini sudah teridentifikasi sebanyak 125 korban dan juga memang yang belum teridentifikasi ada 64 orang.
Nah, terkait 64 jenazah yang belum teridentifikasi ini,
Direktur Servis dari Lion Air, Daniel Putut Kuncoro Adi juga menyebutkan bahwa nantinya data atau manifest yang belum teridentifikasi ini akan diserahkan ke Dukcapil begitu untuk urusan selanjutnya.
Dan juga terkait asuransi nantinya menurut Daniel ini akan diserahkan sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Dan juga ia juga mengucapkan turut berbela sungkawa juga tadi akan tragedi Lion Air JT 610 ini.
Baik, kita akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di After 10.
Dan kita akan kembali ke Rumah Sakit Polri untuk mendengarkan keterangan terkait dengan identifikasi korban Lion Air JT.
610. Atau mungkin permintaan dari pihak keluarga ke tim rumah sakit?
Justru dari hasil informasi kita ke pihak keluarga, dari perwakilan keluarga menyampaikan ucapan terima kasih dan apresiasi terhadap pelaksanaan proses identifikasi.
Memang ada sebelum mulai kita memberikan informasi tersebut, permintaan dari keluarga mau ketemu dari manajemen Lion dan sebagainya.
Itu hal yang biasa saya kira. Jadi rekan-rekan, untuk komunikasi dengan pihak keluarga.
Saluran komunikasinya tetap akan nanti ditampung.
Untuk membuat pernyataan bahwa pihak Lion Air siap untuk mengangkat bodi pesawat karena mereka masih berharap ada body parts yang masih tertinggal di sana begitu. Apakah pihak Lion Air akan membuat pernyataan itu? Dan yang terakhir soal
Surat kematian itu berapa lama prosesnya dan kapan mungkin akan diterima oleh pihak keluarga? Terima kasih. Silakan, Bu DVI Commander. Terima kasih. Terima kasih atas pertanyaannya. Untuk sebaran penumpang, berdasarkan peta yang sudah dibuat berdasarkan hasil penumpang yang teridentifikasi, kemudian kami buatkan petanya, itu sudah.
nanti dari pihak lion air sudah ada perwakilan untuk menerima perwakilan dari pihak keluarga
Ada pertanyaan dari Kompas, Mbak ya, terkait dengan Jasa Raharja. Jadi perlu kami sampaikan bahwa Jasa Raharja sejak terjadi kecelakaan tanggal 28 itu kami sudah langsung koordinasi dengan pihak perhubungan, dengan Lion, dengan Basarnas dan para pihak. Dan sejak tanggal 28 itu Jasa Raharja sudah melakukan proaktif untuk mengidentifikasi.
Dan memonitor terhadap pemberitaan tentang identitas korban.
Para ahli waris dengan alamat semuanya lengkap.
Penyelesaian santunan Jasa Raharja itu sesegera mungkin akan kami serahkan atau kami sampaikan kepada masing-masing ahli waris setelah penetapan pada pagi hari ini. Terima kasih.
Cukup ya, rekan-rekan.
Silakan dari lain.
Baik, menjawab pertanyaan dari Kompas, Bu Mbak Cindy.
Jadi mungkin mekanisme pemberian asuransi sesuai dengan PM 77 agak sedikit berbeda dengan Jasa Raharja.
Karena kami harus benar-benar meyakinkan bahwa ahli waris itu adalah penerima yang pas dan kemudian setuju dengan Pak Heri sampaikan bahwa kita akan memberikan dengan mekanisme yang disaksikan oleh notaris.
Kemudian dengan pengadilan.
Dan ini baru kita berikan.
Dan kami sudah, mekanismenya adalah kita memberikan buku tabungan, kita kerjasama dengan salah satu bank untuk memberikan kepada ahli waris yang memang paling berhak untuk menerima santunan sebesar 1,3 M ini.
Lalu terkait dengan permintaan keluarga, tentunya kami akan mengakomodir sebaik-baiknya.
Dan kami.
Akan memverifikasi informasi yang tadi disampaikan oleh CNN dengan keluarga.
Kami setelah ini akan konfirmasi dengan pihak keluarga.
Dan seperti kami sampaikan tadi dan sudah dilihat juga oleh keluarga bahwa kondisi di dalam laut itu pada waktu Kabasarnas menjelaskan.
Itu sudah wreckage atau serpihan-serpihan yang sudah terlihat secara visual itu tidak besar lagi.
Kecuali mesin dan landing gear.
Jadi seperti tadi disampaikan bahwa pilot pun sudah ditemukan.
Berarti secara demografi seat plan yang ada di dalam pesawat itu merata dari depan sampai belakang.
Nah, tadi kami sampaikan siang ini saya akan rapat dengan Kabasarnas untuk mencoba.
Kami juga ingin sebetulnya mencari.
Kami pun sama yang kami rasakan dengan keluarga penumpang.
Kami sama, kami ingin mencari.
Sehingga kami akan melakukan effort sebesar-besarnya untuk bisa meminta kepada instansi yang berwenang untuk kembali mencari.
Dan tadi seperti disampaikan, kalau memang ditemukan kami akan kirimkan ke Rumah Sakit Polri.
Baik rekan-rekan, cukup rekan-rekan.
Ya, sekali lagi dari pihak kepolisian mengaturkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh pihak yang terlibat di dalam.
Operasi DVI selama 24 hari.
Perlu kalian ketahui bahwa selain dari tim dokter dari Mabes Polri,
Kita juga dibantu tim dokter dari rekan-rekan TNI, dari Angkatan Darat maupun dari Angkatan Laut serta Angkatan Udara.
Kita juga dibantu juga trauma healing dari Biro Psikologi SDM Polri dan dari Fakultas Psikologi Universitas Indonesia yang dengan setia telah mendampingi para korban.
Perhimpunan Psikologi Indonesia ya, dengan setia selama 24 hari membantu pihak korban.
Demikian juga kami ucapkan terima kasih yang tak terhingga kepada rekan-rekan media yang sudah meliput juga selama 24 hari, memberikan pencerahan kepada seluruh masyarakat maupun dari keluarga korban.
Sebelum penyerahan dari Kapusdokkes kepada pihak Lion Air, kami izin Pak Kapusdokkes, kita berdoa senaklah.
Agar arwah korban JT saat Lion JT 610 yang telah gugur, semoga arwahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan keluarga yang ditinggalkan diberikan kekuatan.
Untuk itu kami mohon kepada seluruh peserta atau hadirin yang ada di ruangan ini, kita mendudukan kepala sejenak, kita mendoakan arwah dari saudara-saudara kita semuanya.
Dari kecelakaan Lion Air JT 611.
Selanjutnya Bapak Kapusdokkes akan menyerahkan hasil DVI hari ini.
Baik, selesai. Terima kasih rekan-rekan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, itu dia tadi baru saja kita ikuti bersama konferensi pers terkait proses identifikasi penumpang atau korban dari Lion Air JT610.
Di mana hari ini kembali kami nyatakan bahwa tadi mengikuti konferensi pers sudah dinyatakan berakhir begitu ya Ila.
Dan tadi di konferensi pers kita juga sama-sama menyaksikan bahwa Karopenmas Polri Brigjen Pol Dedi.
Prasetyo ini juga menyatakan terkait proses surat keterangan kematian yang nantinya memang akan diberikan kepada keluarga atau ahli waris bersamaan dengan pemberian jenazah begitu.
Dan juga terkait juga hasil keseluruhan hasil identifikasi yang sudah dimiliki oleh tim DVI Polri tadi juga sudah diserahkan kepada pihak Lion Air yang di dalam hal ini diwakili oleh Bapak Daniel Putut Kuncoro Adi selaku Direktur Service Lion.
Untuk nanti kemudian bisa dipergunakan untuk memproses asuransi dan juga santunan yang akan diberikan kepada keluarga. Begitu.
Dan sejauh ini sudah ada 125 jenazah yang teridentifikasi. Dari 125 tersebut 89 laki-laki dan 36 perempuan.
Ada tambahan 16 pada hari ini, 5 perempuan dan juga 11 laki-laki.
Dan sementara itu yang belum teridentifikasi ada sekitar 64 orang, 64 jenazah begitu ya.
Namun itu juga listnya sudah akan diberikan kemudian nanti ke Dukcapil.
Betul, karena untuk pemberian asuransi sendiri tadi juga disampaikan bahwa dari pihak Jasa Raharja dan juga pihak Lion Air ini ada perbedaan sedikit begitu ya terkait pemberian atau proses untuk mencairkan asuransi ataupun dana santunan kepada keluarga.
Begitu. Baik, kita juga berharap sama-sama bahwa proses ini akan kemudian lancar begitu ya semua dan berdoa bersama agar semua mendapatkan kekuatan dan juga ketabahan. Ya.
CNN Indonesia After 10 akan kembali sesaat lagi.